Lembaga Pelindungan Saksi dan Korban hadir dalam pembacaan duplik terdakwa Richard Eliezer di persidangan.
LPSK menyatakan jaksa penuntut umum tidak bisa membedakan antara justice collaborator dengan perbuatan pidana yang dilakukan oleh terdakwa Richard Eliezer.
Wakil Ketua LPSK Edwin Partogi mengatakan seharusnya jaksa penuntut umum lebih mengutamakan bantuan dan kerjasama yang diberikan seorang justice collaborator ketimbang perbuatan pidana yang telah dilakukan.
Edwin Partogi mengingatkan JPU tanpa ada pengakuan dari seorang Richard Eliezer, maka kasus ini tidak akan terbongkar.
Edwin Partogi menegaskan pemberian keringanan putusan pidana bagi seorang justice collaborator adalah perintah Undang-Undang Nomor 31 Tahun 2014 tentang LPSK.
Sehingga JPU semestinya tidak perlu ragu dalam menempatkan posisi hukum bagi terdakwa Richard Eliezer.
Jaksa tidak bisa membedakan.
Antara status justice collaborator dengan perbuatan pidana dari Richard.
Nah, hal itu yang menurut kami silapnya jaksa.
Seharusnya dalam posisi seorang menjadi justice collaborator tidak lagi mengacu pada perbuatan dilakukan.
Tetapi lebih mengutamakan tentang bantuan kerjasama yang diberikan oleh justice collaborator.
Hingga perkara ini terbongkar.
Pengakuan itu juga diakui oleh jaksa di dalam tuntutan dan repliknya.
Bahwa bila tanpa ada peran dari Richard, tentu perkara ini tidak mudah diungkap.
Nah, itu yang sudah sering kami sampaikan.
Jangan hanya melihat ketika di persidangan.
Tapi lihat bagaimana ketika di proses penyidikan.
Tanpa ada pengakuan dari Baradae.
Maka skenario yang hari ini akan.
Saksikan di persidangan adalah skenario dari FS.